Beri tepuk tangan yang paling meriah buat Mas Alvin Wijayanto.
Selamat siang Mas Alvin, terima kasih Mas sudah hadir di tengah kita siang hari ini.
Kita akan diskusi sejenak, Mas, terkait dengan uang rupiah Bank Indonesia.
Jadi Mas, Bank Indonesia memiliki sebuah kampanye edukasi yang disebut dengan Cinta, Bangga, dan Paham Rupiah.
Nah, kalau boleh diceritakan Mas, sebenarnya apa sih cinta dan bangga paham rupiah ini dan kenapa kita sebagai generasi muda harus melakukan itu semua?
Baik, Mas Chan. Jadi teman-teman sekalian, cinta tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Cinta.
Jadi kita harus mencintai uang rupiah itu seperti kita mencintai orang yang kita cintai ya.
Jadi kalau di cinta itu ada mengenal.
Merawat, dan menjaga uang rupiah.
Teman-teman pasti lihat ya uang rupiah kita yang TI 2022 itu kan.
Ada gambar pahlawan, kemudian flora dan fauna.
Kemudian ada ragam budaya yang ada di uang rupiah kita.
Nah, tentunya itu menjadi kecintaan kita terhadap uang rupiah.
Jadi Bangka ini, kalau Mas Ican dan teman-teman sekalian pernah tahu kasus Padan Halikitan ya.
Sipadan Ligitan.
Karena salah satunya adalah teman-teman di sana, masyarakat di sana tidak menggunakan uang rupiah, Mas.
Jadi ini yang tentunya kita harus bangga bahwa uang rupiah itu adalah alat pembayaran sah di Indonesia.
Kemudian simbol kedaulatan dan tentunya alat pemersatu bangsa.
Kemudian paham. Nah, paham ini sebenarnya derajatnya setelah itu ya.
Setelah kita bangga menggunakannya dengan baik, kita harus paham cara bertransaksinya.
Semua transaksi di Indonesia harus menggunakan uang rupiah ya, Mas ya.
Mau itu tunai, mau itu non tunai, harus dengan rupiah.
Kemudian juga kita harus belanja bijak.
Tadi Mas Alfi menyampaikan bahwa ternyata rupiah itu juga sebagai alat pemersatu bangsa ya, Mas.
Nah, sekarang bagaimana cara Bank Indonesia menumbuhkan rasa cinta, bangga, dan paham rupiah ini kepada para sobat rupiah di seluruh Indonesia?
Jadi kita punya tiga cara.
Pertama, kita lakukan edukasi yang inovatif dan kreatif.
Kemudian yang kedua, kita pilih media dan sasaran yang tepat.
Artinya ada yang level anak-anak, pemuda.
Dan yang ketiga, kita libatkan kolaborasi dengan stakeholder kita, Mas.
Nah, selain itu kita juga punya flagship di setiap tahun itu.
Ada Serambi, yaitu Semarak Ramadan Bank Indonesia.
Jadi kita mengajak perbankan untuk melayani masyarakat termasuk edukasi di bulan Ramadan.
Dan persiapan menjelang Idul Fitri. Ya.
Kemudian ada flagship lain adalah di 17 Agustus, Hari Kemerdekaan.
Jadi ada namanya Furby.
Festival Rupiah Berdaulat Indonesia.
Di mana Ferbi ini nanti kita akan mengundang.
Baik itu mahasiswa, teman-teman SMA, SMP, SD.
Kita coba membangun kecintaan teman-teman ini.
Dengan mengikuti lomba, kemudian ada talkshow juga.
Dan juga nanti ada pameran atau showcasing tentang rupiah.
Nah, yang ketiga di sana di maaf.
Flagshipnya itu adalah Bincang Rupawan, Mas.
Jadi ini mengambil di Hari Pahlawan.
Kita mengundang narasumber yang prominent ya.
Jadi ada TNI, kemudian keluarga pahlawan.
Kemudian juga tokoh muda yang berprestasi.
Kita undang untuk memberikan insight terkait dengan
Kontribusi masing-masing ini terhadap Indonesia.
Khususnya bagaimana menumbuhkan rasa cinta dan bangga.
Kemudian Mas, tentu sebagai mata uang yang sah,
Dari mulai kota besar sampai ke daerah terpencil sekalipun.
Bagaimana cara Bank Indonesia mendistribusikan uang rupiah ini?
Sampai ke daerah-daerah yang kita sebut sebagai daerah 3T.
Yaitu terdepan, terluar, dan terpencil.
Ya, ini yang menarik ya, Mas Ican dan teman-teman ya.
Jadi kalau mungkin teman-teman belum mengetahui secara utuh.
B itu sebenarnya ada tiga area, Mas, tiga layer.
Di kota ini BI kerjasama dengan perbankan.
Artinya perbankan itu melakukan kegiatan.
Kemudian juga BI secara mandiri melakukan kegiatan kas keliling, Mas.
Jadi di pasar-pasar, di tempat keramaian.
Atau menukarkan uang besar ke kecil gitu ya.
Kemudian di kota yang jauh dari Bank Indonesia, Mas.
Kita ada kas keliling luar kota juga sama.
Jadi kita ke pasar, kemudian ke masyarakat.
Jadi kebijakan Bank Indonesia untuk menyegarkan uang rupiah yang ada di masyarakat.
BI bekerja sama dengan perbankan.
Menempatkan sebagian uang Bank Indonesia nanti untuk aktivitas ekonomi yang ada di daerah itu.
Jadi nggak perlu bank-bank itu yang ada di daerah yang jauh itu.
Kemudian mengambil ke kantor Bank Indonesia.
Nah, yang ketiga ini adalah daerah terdepan, terluar dan terpencil ya, Mas. Iya.
Jadi kita lakukan namanya ekspedisi rupiah berdaulat.
Kita bekerja sama dengan TNI Angkatan Laut.
Jadi kalau TNI Angkatan Laut itu menjaga kedaulatan bangsa dengan patroli ke pulau-pulau terluar.
Tapi kalau Bank Indonesia, kita menjaga kedaulatan RI dengan menempatkan uang rupiah itu sebagai simbol kedaulatan di setiap wilayah NKRI.
Jadi ada sinergitas, Mas, antara Sinergi.
Bank Indonesia dengan TNI AL. Seperti itu, Mas.
Baik Mas, tadi kita sudah berbicara mengenai cinta bangga paham rupiah.
Kemudian mengenai distribusi rupiah dan seterusnya.
Saya mendengar bahwa uang rupiah tahun emisi 2022.
Sebagai The Best New Banknote Series pada Currency Award ke-17 tahun 2023 di Meksiko.
Tepuk tangan dulu, rekan-rekan.
Nah, mungkin boleh Mas diceritakan bagaimana rupiah bisa memenangkan penghargaan bergengsi ini, Mas.
Jadi ini sebenarnya adalah keberhasilan kita semua, Mas Ican.
Mengenai uang rupiah itu menjadi salah satu kontributor dalam kita membuat uang rupiah yang kalau di kita namanya intan, Mas.
Indah, aman, dan tahan lama.
Jadi indah itu dari sisi desainnya, Mas.
Desainnya kan lebih menarik ya, lebih cantik ya kalau sekarang ya.
Kalau teman-teman lihat kan dulu mungkin agak ya apa monokrom gitu.
Tapi sekarang ada warna-warna tambahan atau kesan-kesan yang membuat itu lebih indah.
Tempatkan fitur pengaman uang itu menjadi lebih kuat.
Dan kemudian juga lebih sulit dipalsukan.
Kalau teman-teman sekalian ketahui,
Uang UPK 75 dulu kan lebih bagus ya dari yang sebelumnya ya.
Nah, ini kita coba adopsi, Mas, ke pecahan kecil.
Jadi namanya adalah varnish.
Jadi uang rupiah pecahan kecil itu.
Kita coba kuatkan dari sisi bahannya.
Namanya durable ya, uang kertas durable.
Kita berikan efek coating sehingga menjadi lebih kuat.
Apa sih yang membuat uang rupiah TI 2022 mendapatkan penghargaan?
Ketika ada gambar apa? Gambar bunga ya. Kita.
Kita coba goyangkan akan berubah warna.
Akan tampak seperti mengalir gitu ya gambarnya.
Kemudian ada unsur muatan lokal yang ada di sana.
Jadi kalau tadi saya sampaikan.
Kemudian yang terakhir bagaimana desainnya sendiri.
Ini teman-teman lihat kan desainnya lebih menarik.
Kemudian lebih enak dilihat seperti itu.
Sehingga ini tadi Mas kembali lagi bahwa.
Apakah pesan kepada generasi muda kita?
Terhadap rupiah ini, sobat rupiah kita?
Jadi ini apa pesan yang coba kita tanamkan terus.
Jadi mau di Bank Indonesia Pusat,
Mengenali, merawat, kemudian menjaga uang rupiah kita.
Bangga bahwa uang ini adalah alat transaksi yang sah di Indonesia.
Kemudian paham bagaimana kita menggunakannya untuk transaksi.
Dan cinta bangga rupiah.
Mengenai tadi kan kita sudah membahas mengenai cinta, bangga, dan paham akan rupiah ya.
Tetapi di era digital sekarang.
Itu kan banyak masyarakat.
Terutama karena ada fitur QRIS.
Ya kan, banyak yang menggunakan fitur transaksi digital.
Dan saya melihat bahwa transaksi menggunakan uang kertas itu.
Secara perlahan sudah mulai ditinggalkan oleh masyarakat.
Ada korelasi gitu antara pengembangan fitur QRIS sendiri oleh BI.
Itu malah justru menimbulkan hal yang negatif bagi cinta rupiah.
Karena kan selama ini kan cinta rupiah itu selalu berkaitan dengan
Memelihara uang rupiah dalam bentuk fisik ya kan.
Kalau misalnya kalau lecek atau misalnya rusak bisa ditukar ke BI gitu kan.
Tapi kalau misalnya kita menggunakan fitur QRIS atau transaksi digital,
Saya pikir ini pertanyaan yang sangat relevan ya Mas ya di dunia digital seperti ini.
Jadi sebenarnya cinta rupiah itu tidak hanya kertas, Mas.
Sama, jadi artinya kita transaksi menggunakan rupiah.
Jadi tadi kalau fungsi dipaham tadi ya.
Bisa bentuknya kris secara non tunai atau tunai menggunakan uang kertas.
Nah, kalau memang dari perkembangannya.
Digital ini memang secara natural ya nanti akan sedikit mengurangi pertumbuhan sebenarnya.
Jadi kalau hasil penelitian kita, Mas, 95% penduduk Indonesia itu
Di tahun 2022 itu masih menggunakan cash.
Jadi sebenarnya antara tunai dan non tunai adalah salah satu alternatif.
Jadi apa pun itu, mau QRIS, mau tunai, mau non tunai.
Semoga menambah pengetahuan kita terhadap cinta, bangga, dan paham rupiah.
Nah, bagaimana cara bentuk investasi ke depan?
Ini bisa rekan-rekan Sobat Rupiah simak.
Edi 101 yang dapat.
Di-download langsung dari Bank Indonesia.
Terdapat artikel mengenai bagaimana mengawali.
Selain itu juga masih ada artikel-artikel menarik lainnya.
Bank Indonesia, rekomendasi kuliner.
Langsung saja download majalah Bicara.
Yang ada di deskripsi YouTube video ini.
Dapat di-download secara gratis.
Terima kasih Sobat Rupiah yang sudah menyaksikan.